Kita beralih ke informasi lain. Pemerintah Kota Bogor Minggu dini hari mendatangi pusat hiburan malam.
Yang menjadi lokasi penembakan yang dilakukan seorang polisi terhadap kader Partai Gerindra.
Pemkot Kota Bogor akan memeriksa perizinan dan mengancam akan menutup pusat hiburan malam tersebut.
Pasca insiden penembakan yang menewaskan kader Partai Gerindra oleh seorang polisi.
Jajaran Muspida Kota Bogor, Minggu dini hari merazia lokasi tempat hiburan malam Lips di Jalan Sukasari, Kota Bogor, Jawa Barat.
Namun saat didatangi, lokasi bar ini masih tertutup dan terdapat polis lain.
Pengecekan ulang hiburan malam ini sengaja dilakukan pemerintah Kota Bogor.
Menyusul keributan yang berujung tewasnya seorang kader Partai Gerindra Sabtu lalu.
Wali Kota Bogor mengancam akan mencabut paksa izin operasional lokasi ini.
Laporan apa yang sudah terjadi dan berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Tadinya kami ke sini untuk memeriksa dokumen-dokumen perizinan.
Dan kalau kita sedang mengkaji begitu langkah-langkah cepat yang bisa dilakukan.
Karena tempat ini sudah beberapa kali menimbulkan persoalan.
Jadi lebih banyak mudaratnya tempat.
Ini. Tapi ini juga dalam jangka panjang saya kira sebaiknya tempat ini juga tidak beroperasi.
Rencananya, pemerintah kota akan memanggil pengelola LIPS untuk segera menyerahkan seluruh dokumen perizinan.
Terkait penyelidikan insiden penembakan, hingga Minggu siang pihak kepolisian belum bersedia memberikan perkembangan terbaru.
Muhammad Juanda, Bogor.
Sandiaga Uno selaku Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra ikut angkat suara tentang meninggalnya kader partai.
Gerindra Fernando Wowor di Bogor, Jawa Barat pada Sabtu dini hari. Selain menyampaikan bela sungkawa, Sandi berharap investasi.
Investigasi kejadian penembakan dapat dilakukan secara intensif. Saya sama Kawari dan juga Mas Wawan sangat berkabung dan berduka cita kader kami, kader.
Terbaik kami yang selama ini ikut berjuang dengan kami kemarin gugur di Bogor. Jadi kami prihatin, tapi jangan kita berspekulasi, jangan berburuk sangka dulu, biarkan investigasinya berjalan.
Bertiga berdoa di sini untuk memudahkan insya Allah keluarganya yang ditinggalkan tetap tabah. Dan Sebelumnya seorang mahasiswa tewas di area parkir.
Tempat hiburan malam yang terletak di Sukasari, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sabtu dini hari. Nyawa korban melayang lantaran mengalami luka tembak di
Bagian dada kanan. Fernando Wowor yang belakangan diketahui kader Partai Gerindra tak
Tertolong saat dibawa ke rumah sakit. Sementara pelaku penembakan yang diketahui anggota polisi berinisial Bripka.
Briptu R juga dilarikan ke rumah sakit lantaran tubuhnya babak belur. Dari hasil olah TKP, petugas kepolisian
Peristiwa bermula saat keributan mendadak pecah di area parkir tersebut. Tiba-tiba terdengar letusan senjata dan mengenai korban. Belum diketahui pemicu perkelahian tersebut.
Lebih dari 7 orang saksi masih diperiksa intensif Satreskrim Polresta Bogor Kota guna menyelidiki motif penembakan tersebut. Jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Polri Sukanto Kramat Jati, Jakarta.
Timur. Sedangkan Briptu R dirawat di rumah sakit yang sama. Kejadian tadi malam, pagi jam 02.00 terjadi perkelahian antara anggota kita dengan masyarakat ya. Sementara hasil dari interogasi dan olah TKP, satu korban masih dirawat.
Di Rumah Sakit Kramat Jati ya, koma kritis. Anggota kita yang satu meninggal dunia karena disebabkan oleh letusan senjata api yang dalam hal ini senjata api ini adalah perlengkapan ya, perlengkapan perorangan.